Warga negara asing asal Tiongkok tersangka jaringan love scamming.
Pada Rabu sore menjalani proses pemulangan dari Bandara Internasional Hang Nadim Batam.
Mendapat pengawalan ketat dari kepolisian.
Para tersangka juga menjalani pemeriksaan dokumen hingga pemeriksaan badan.
Yang dilakukan oleh petugas imigrasi Batam dan petugas Afsek Hang Nadim Batam.
Kepala Divisi Hubungan Internasional Mabes Polri Irjen Pol Krisna Murti menjelaskan,
Penangkapan terhadap 153 orang ini dilakukan di wilayah hukum Polda Kepulauan Riau.
Dan juga wilayah hukum Polda Kalimantan Barat.
Pemulangan terhadap para tersangka karena terbukti melakukan pelanggaran hukum keimigrasian.
Setelah pihak kepolisian memastikan tidak adanya korban yang berasal dari wilayah Indonesia.
Sementara untuk proses hukum lanjutan terkait sindikat love scamming,
Akan dilakukan sesuai hukum yang berlaku di Tiongkok. Tiga pelaku kejahatan wilayah Indonesia yang mereka sebagian besar dari Cina dan beberapa warga negara lainnya. Selain itu, ada juga penanganan.
Penangkapan di Polda Kalbar, khususnya Polres Singkawang. Total pelaku kejahatan yang ditangkap oleh dua polda tersebut adalah 153 orang. Dan pada hari ini kami akan memulangkan mereka.
Sebelumnya pada 1 September lalu, jajaran Direktorat Kriminal Khusus Polda Kepulauan Riau.
Memeriksa dua unit ruko yang disinyalir sebagai lokasi bekerja model.
Jaringan sindikat love scamming asal Tiongkok yang ditangkap pada 29 Agustus.
Kedua lokasi yang diperiksa ini disinyalir sebagai lokasi para model wanita.
Dalam menjalankan aksi penipuan dan pemerasan dengan modus video call dengan adegan seksual.
Dari hasil penggerebekan itu, kepolisian turut menangkap 5 wanita dewasa dari
Kita di dalam ada kamar atau bilik-bilik yang disiapkan untuk para tersangka wanitanya.
Untuk memancing korban sehingga mereka melakukan love skimming.
Atau melakukan vicall sek begitu kira-kira.
Ini adalah salah satu rukonya.
Ruko ini adalah ruko kosong yang disewa oleh para tersangka untuk melakukan aksinya.
Usai menjalani proses pemeriksaan, ratusan tersangka love scamming dipulangkan ke negara asal.
Menggunakan tiga maskapai dari Tiongkok yang diakomodasi oleh Kedutaan Besar Republik Rakyat Tiongkok.
Adapun penangkapan terhadap ratusan tersangka ini juga disebut merupakan hasil operasi senyap.
Yang dilakukan dalam kurun waktu satu bulan.
Fernando Sirait, Batam, Kepulauan Riau.